Gelar kejuaraan olahraga selancar atau surfing skala internasional di Krui mulai 12 hingga 18 Juni 2000.
Dan saat ini kita sudah tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Adi Dwinanda di Tanjung Setia, Kabupaten Pesisir Barat.
Untuk mengetahui informasi terkini jalannya kejuaraan.
Selamat siang, Adi, bagaimana jalannya pertandingan?
Apakah pertandingan apa yang sedang berlangsung dan siapa juaranya yang sudah berhasil?
Iya, selamat siang Benny. Betul sekali, hari ini merupakan hari final yang kita tunggu-tunggu semua adalah WSL Krui Pro 2023.
Di mana memang baru saja selesai partai final antara dua kategori junior, yaitu Pro Junior Men dan juga Pro Junior Women.
Dan untuk Pro Junior Women sendiri, Indonesia diwakilkan satu atlet ya melalui Jasmine Sudir.
Namun sayang sekali, Benny, kita harus kalah untuk kategori Pro Junior Women.
Namun jangan khawatir Benny, ini saya sudah bersama dengan salah satu juara kategori yang juga dari Indonesia.
Yaitu kategori juara junior pro men, yaitu
Sama Bronson Meydi. Mungkin saya langsung saja mengajak Anda, Benny, untuk mengobrol dengan sang juara dari kategori Pro Junior Men kita, Bronson Meydi.
So, how's your feeling? Bagaimana nih rasanya menang kategori Pro Junior Men?
Ya, rasanya senang sekali pasti. Agak tegang tadi di detik-detik terakhir karena saya kira dia dapat yang bagus.
Ini kan tadi melawan tiga atlet Indonesia lainnya ya. Ini bagaimana tadi? Apakah ada pressure?
Ya banyak pressure-nya karena mereka bertiga is my super close friends.
And nggak bisa ngasih mereka kalahin saya, jadi it was fun.
Dari awal sampai final nih, pasti banyak dong kompetitornya. Ini siapa yang menurut Bronson paling berat atau?
Menurut saya sih itu Westin yang di final sama saya tadi yang juara dua.
Dan kami dari tempat yang sama juga, jadi ya, he's super good.
Expect gak sih bakal menang?
So, Bronson adalah juara pada hari ini kategori Pro Junior Men. Apa? What next for you?
Next kayaknya mau balik ke Bali, mungkin kompetisi di Maldives atau Jepang.
Masih banyak kompetisi, jadi ya time to go back, reset, dan lanjut lagi.
Satu question, ini harapannya apa ke depan?
Ya, mudah-mudahan bisa kualifikasi to the next level.
Nah, Benny, itu tadi perbincangan saya dengan salah satu juara kategori Pro Junior Men yang berhasil menyabet juara, yaitu atas nama Bronson Meydi.
Dan saat ini berbicara tentang Krui ataupun Pantai Tanjung Setia ini nggak lengkap nih, Benny.
Kita akan ngobrol seputar bagaimana penyelenggaraannya, lalu kemudian apa potensi ekonomi dan pariwisata yang bisa didapatkan.
Ya, selamat siang Pak Agus.
Ya, Pak Agus.
Ini kan sudah hari terakhir ya Pak penyelenggaraan Kuripro 2023 dan penyelenggaraan kelima ya kalau saya tidak salah.
Ini bagaimana Pak pada tahun ini sendiri?
Kita perencanaannya matang, pengamanannya matang, kejuaraannya semua serba matang, alhamdulillah.
Ada satu juara junior laki-laki yang tampil juara.
Mudah-mudahan beliau bisa masuk Olimpiade.
Karena surfing itu sudah masuk cabor olimpiade.
Tentu beliau akan kembali ke Bali, nanti ikut seleksi lagi di Challenger, nanti baru kita kirim ke.
Nah Pak, ini saya dengar-dengar nih Pak, ada beberapa atlet lokal yang bertanding Pak.
Ini bagaimana perasaan Bapak sebagai Bupati Pesisir Barat ini terhadap atlet-atlet lokal yang berhasil bertanding, Pak?
Walaupun mungkin tidak menang begitu, Pak.
Jadi begini, tidak harus menang selalu.
Tapi mereka udah ikut berpartisipasi.
Ternyata kalau 10.000 itu antar juara klub di dunia.
Makanya mereka tawarkan 5.000 plus women and women junior.
Atlet kita dari Krui ini sudah masuk bertanding.
Mungkin ya kelas pemula lah.
Ya, ke depan mereka harus bertekad.
Alhamdulillah hari ini diumumkan bahwa cabor Olimpiade itu di antaranya surfing.
Nah, ini berbicara tentang surfing ya Pak.
Ini kan udah kelima kali begitu ya Pak diselenggarakan di Krui.
Ini harapannya ke depan apa Pak untuk mungkin bagi Krui ataupun bagi Pantai Tanjung Setia ini mungkin potensi ekonomi atau wisata Pak mungkin?
Bule itu udah puluhan tahun di sini.
Tapi kalau surfingnya baru 6, baru 5 kali.
Setelah ada Asian Games, ya kan.
Maka dari itu kami Pemda Pesisir Barat menyiapkan pesawat reguler.
Dalam waktu yang tidak terlalu lama lagi, kami akan upayakan pesawat yang base campnya di Krui.
Jadi di samping bule yang datang, yang ada kompetisi tiap tahun.
Tapi ada tiap hari mereka datang.
Tidak pernah juga datang.
Mungkin para pengusaha, para apa, atau marine product yang akan kita upayakan.
Agar warga kita hiduplah ekonominya.
Hari ini kita lihat UMKM luar biasa lakunya.
Yang punya penginapan penuh segala macam.
Tentu ada efek dominonya.
Tapi ke depan, insya Allah.
Saya katakan bahwa yang namanya proses itu nggak akan pernah habis.
Tapi kalau pariwisata tidak akan pernah habis sepanjang masih ada peradaban manusia.
Pak, ini kan artinya untuk tahun depan ini Krui Pro masih akan ada digelar di Krui ini, Pak.
nah tadi selain perusahaan ini
Perbaikan infrastruktur begitu ya Pak.
Untuk tahun depan apa Pak yang disiapkan untuk penyelenggaraan Krui Pro tahun depan, Pak?
Jadi kalau infrastruktur itu, ini Allah sudah membangun stadion ini kan.
Kita artinya mungkin pesawat.
Pesawat atau penginapan yang ada klaster bintang.
Ya kan, karena mungkin mulai tahun depan ya ada lagi ekonomi kita naik.
Mudah-mudahan semuanya naik.
Dan yang paling penting sini itu kami ucapkan terima kasih kepada Pak Polisi.
Luar biasa amannya.
Karena aman, mereka nyaman bertanding.
Kepada semua pihak.
Kami Pemda Suara mengucapkan terima kasih.
Semua yang terlibat.
Insya Allah banyak yang diuntungkan.
Tapi Pemda Jawa Barat hanya fasilitas, fasilitator.
Ya, hanya pelayan untuk warga seluruh Indonesia.
Baik, Pak Agus.
Terima kasih, Pak.
Kita tentu berharap ya Pak, penyelenggaraan Krui Pro tahun depan ini dapat mungkin lebih bagus.
Pesertanya lebih banyak.
Dan pariwisata di Krui ini akan semakin dikenal ya.
Khususnya pantainya yang begitu indah.
Karena saya kemarin juga sempat jalan-jalan di Krui, Pak.
Ini pantai luar biasa.
Kemudian ombaknya juga bagus, Pak.
Terima kasih Pak Agus atas waktunya, Pak.
Nah, Benny, ini kami masih menantikan beberapa dua kategori lagi.
Yang masih dipertandingkan pada partai final.
Yaitu kategori Pro Men dan juga Pro Women.
Namun sayang sekali Benny, ini tidak ada atlet Indonesia satupun.
Yang memang tersisa di dua kategori ini.
Namun Australia dipastikan menyabet salah satu gelar.
Yaitu adalah kategori Pro Men.
Yang kita tunggu siapakah nanti atlet Australia.
Karena memang dua atlet Australia ini akan bertanding pada sesi final dari kategori Pro Men.
Kembali kepada Anda, Benny.
Kita tentu berharap dengan adanya kejuaraan surfing internasional ini.
Bisa membawa hasil yang positif bagi para wisata.
Dan juga perekonomian warga.
Dan juga ada atlet-atlet baru yang akan muncul.
Sehingga bisa berkompetisi di kancah internasional.
Terima kasih Adi Dwinanda.
Selamat menikmati Pantai Krui.